Aku tahu siapa kamu.
Namamu sudah terkenal di negeri ini.
Tapi bukan berarti kamu bisa menguasai pemuda itu.
Kamu tidak bisa paksakan kehendakmu, Ki Boyo Putih. Ah.
Aku tidak takut dengan Sunan Kalijaga.
Aku juga punya emas. Coba lihat.
Semuanya buat kamu.
Mana minuman buatku?
Cuma kamu yang bisa menemaniku, Mini.
Suka.
aku tidak akan menemani kumendung
Bandung.
Apa maumu, Ki Dalang?
Aku dengar kamu adalah empu muda yang sangat sakti.
Kasian sekali kamu, Ki Dalang.
Kamu baru tahu kalau aku itu adalah empu yang paling sakti di tempat ini.
Empu yang bisa membuat besi menjadi keris.
Hanya dengan menggunakan tangan.
Bersyukurlah, Jaka Supa.
Allah telah berikan kamu kelebihan seperti itu.
Jadi ini maksudmu, Ki Dalang?
Kamu ingin aku membuat besi ini menjadi keris?
Besi buruk ini tidak layak untuk dijadikan keris.
Tapi tidak apa-apa.
Aku akan membuatnya menjadi keris.
Itu karena aku kasihan sama kamu, Ki Dalang.
Cobalah, Jaka Supa.
Aku akan membuat besi ini menjadi keris.
Diam kamu. Aku tidak butuh nasihatmu.
Sadarlah, Jakasupa.
Kamu bisa melawan Ki Boyo Putih.
Tapi karena pertolongan Allah semata.
Jangan pernah sebut nama itu lagi di depanku.
Aku pasti akan menuntut balas.
Siapa Ki Dalang Kumendung itu?
Dia pasti bukan orang sembarangan.
Jaka Supa!
jangan lupa cak asupa
Keluar kau!
jika kamu tidak keluar
Balas!
Ki Boyo.
Jaka.
Keluar!

untuk membantu mereka dan mengajarala

oleh mengupeshu oleh temannya
pada saat ini
Tidak.

Ya. Jaka.
Aku datang untuk menuntut balas.
Jika aku kalah, aku akan menjadi muridmu.
Jika kamu kalah, kamu harus menjadi abdiku.
Kamu pantas untuk meneruskan ilmu hitam yang aku miliki.
Aku tidak sudi menjadi abdimu.
Kamu mengingkari janji.
Aku Sunan Kalijaga.
Namamu sudah terkenal di negeri ini.
Tapi bukan berarti kamu bisa menguasai pemuda itu.
Kamu tidak bisa paksakan kehendakmu, Ki Boyo Putih. Ah!
Aku tidak takut dengan Sunan Kalijaga.
Aku.
Aku

Aku
aku akan mencari siapa saja yang bisa membantu kamu
aku akan mencari siapa saja yang bisa membantu kamu
aku akan mencari siapa saja yang bisa membantu kamu

aku akan mencari siapa saja yang bisa membantu kamu
Aku
Kamu
Menyakitiku, Sunan Kalijaga.
Demi Allah, aku tidak ingin menyakiti siapa pun.
Kamu terkena ilmumu sendiri, Ki Boyo Putih.
Bacalah kalimat syahadat.
Masuklah ajaran Islam.
Aku tidak sudi mengikuti ajaranmu.
Sunan Kalijaga, ilmu hitamku lebih hebat dari ajaranmu.
Aku tidak sudi.